Sebagai seorang ibu, saya sangat sedih ya mendengar berita seperti ini.
Tapi juga kalau memang tadi kita lihat dari polisi mengatakan bahwa motifnya atau alasannya ibu itu membuang bayi tersebut itu karena masalah ekonomi.
Tapi juga mungkin harus didalami masalah mental sang ibu.
Karena yang namanya isu postpartum depression atau baby blues itu it's very real tapi jarang dibicarakan.
Iya, dan juga kemudian banyak orang yang tidak tahu bahwa sebetulnya bisa saja dibawa ke tempat berobat mana pun ya.
Karena sekarang kan ditanggung juga oleh pemerintah begitu.
Tapi yang belum adalah justru ibunya ya, tentang tadi kendala-kendala psikologis yang sebenarnya itu menjadi faktor utama bagaimana seorang ibu memperlakukan atau berhubungan dengan anak ketika sedang dalam tekanan seperti itu.
Iya betul, mudah-mudahan ini segera bisa jadi pembelajaran agar ke depannya tidak terjadi lagi kasus seperti ini.
Kini kita ke informasi selanjutnya di mana Romi Shofpa Ismail, dokter gigi yang gagal lulus seleksi CPNS Solok Selatan lantaran menyandang disabilitas, pada Selasa sore mendatangi kantor Kementerian Sosial.
Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita mengaku sudah berkoordinasi langsung dengan Bupati Solok dan meminta agar Dr. Gigi Romi Syofpa dapat ditugaskan menjadi PNS.
Menggunakan kursi roda, Romi Syofpa Ismail mendatangi kantor Kementerian Sosial di kawasan Salemba, Jakarta Pusat pada Selasa sore.
Didampingi kuasa hukum serta rekan sejawat dari Persatuan Dokter Gigi Indonesia, Romi disambut langsung Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita.
Setelah mendengar cerita Romi, Mensos mengaku telah berkoordinasi langsung dengan Bupati Solok Selatan untuk menyelesaikan masalah ini.
Intinya misi dari Kementerian Sosial, dari saya sendiri, itu agar Ibu Romi ya, bisa ditempatkan menjadi PNS dokter gigi yang ada di Kabupaten Solok Selatan.
Ini atas dasar kemauan atau keinginan.
Dari yang bersangkutan sendiri.
Bahwa dengan terjadinya kejadian seperti ini dan telah diberikan apresiasi oleh Bapak Kementerian, mudah-mudahan ada titik terangnya.
Jadi langkah kita dalam mencari pekerjaan itu sama.
Tidak ada pembedaan antara umum maupun khusus.
Rohmi Syofa sebelumnya mengadukan nasibnya ke Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia dengan membawa sejumlah berkas sebagai bukti.
Menurut kuasa hukum Romi, pencoretan nama kliennya dalam daftar CPNS.
Merupakan salah satu bentuk diskriminasi terhadap penyandang disabilitas.
Sebelumnya dalam sebuah rilis panitia seleksi CPNS Solok Selatan menyatakan.
Pembatalan kelulusan dokter gigi Romi sebagai CPNS sudah melalui tahapan dan mekanisme yang berlaku.
Pembatalan dilakukan setelah melalui kajian teknis, yuridis, dan rapat berulang-ulang.
Yang akhirnya memutuskan bahwa yang bersangkutan dibatalkan karena tidak memenuhi syarat formasi yang diikuti.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2016 tentang
Penyandang disabilitas menyebutkan bahwa setiap warga negara memiliki hal yang sama di mata hukum.
Terlebih Romi memiliki nilai tertinggi dalam tes hasil CPNS yang diikutinya pada 2018 lalu.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.
Terpantau tidak sehat menurut situs pemantau kualitas udara Air Visual.
Namun Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK mempertanyakan akurasi.
Alat pendeteksi udara buruk milik Air Visual.
Informasinya sesaat lagi, tetaplah bersama Good Morning.